Bekerja di Jakarta dan terkadang bingung untuk memilih tempat makan siang. Kali ini Redaksi Siang akan mengajak Anda menelusuri sejumlah pilihan. Namun jangan
Khawatir, lokasi yang kami pilih dijamin ramah di kantong. Menunjukkan pukul 12 siang, waktunya saya mencari makan siang. Saya saat ini sedang berada di Jalan Thamrin, Jakarta Pusat.
Saya mau cari tempat makan yang rame karena biasanya yang rame itu diasumsikan disukai banyak orang.
Lalu yang harganya pastinya terjangkau dan juga yang banyak variasi pilihan makanannya.
Dari hasil penelusuran dunia maya, saya memutuskan untuk mengunjungi dua lokasi.
Pujasera dari sederet saran yang saya dapatkan.
Pertama adalah Pujasera Wisma 46.
Setidaknya ada 40-an pedagang yang bernaung di Pujasera sepanjang lebih dari 200 meter ini.
Namun saya masih harus memilih makan apa ya?
Ada rujak di sana enak banget.
Aku nyaranin mie keriting Benhil.
Kalau menurut saya sate ayam, Mbak.
Karena tadi saya dapat jawaban yang berbeda-beda, jadi saya memutuskan untuk mencari salah satu gerobak.
Yang paling ramai dikunjungi.
Dan nantinya saya akan membeli makan siang saya di sana.
Di jam makan siang, Pujasera ini sangat ramai dikunjungi karyawan yang bekerja di sekitaran kawasan ini.
Melihat antreannya, saya memutuskan untuk makan ketoprak.
Tak sampai 5 menit, ketoprak saya pun sudah siap.
Boleh ikut duduk ya, Mbak?
Sebenarnya kenapa tempat ini ramai walaupun rasa makanannya bisa dikatakan tidak ada yang stand out ya.
Ataupun menonjol enak sekali begitu karena pertama.
Variasi makanan yang dijual di sini sangat banyak sekali.
Yang kedua, harganya terjangkau.
Dan yang ketiga adalah waktu penyajian makanan ini terbilang cukup cepat.
Sehingga mereka tidak harus membuang waktu menunggu lama mulai dari mengantri.
Hingga mereka bisa makan siang.
Harga makanan di Pujasera ini berkisar antara Rp15.000 hingga Rp30.000 saja per porsi.
Oke, sekarang saya mau cek lokasi kedua, yakni Pujasera Setiabudi.
Dilihat dari luar, Pujasera ini cukup berbeda dengan Pujasera yang saya kunjungi pertama.
Pedagang kaki lima di sini tidak tertata dengan baik.
Sehingga pengunjung yang makan harus langsung bersinggungan dengan kendaraan yang berlalu lalang.
Seperti biasa, saya tanya dulu deh sama yang sering makan di sini.
Ketopraknya sih enak sih.
Aku sarankan makan sop, coba sop jadi mantap.
Ayam cabai hijau.
Ayam cabai hijau.
Ayam cabai hijau, Mbak.
Oke, karena banyak yang menyarankan ayam sambal hijau,
Saya putuskan untuk makan siang di sana.
Di jam makan siang, Pujasera ini ramai dikunjungi.
Tak hanya oleh karyawan dan pegawai negeri sipil saja.
Namun juga mahasiswa dan pekerja bangunan.
Kalau untuk saya ayamnya cukup enak.
Tapi memang agak sedikit lebih asin.
Untuk sambalnya, bagi Anda yang pecinta pedas,
Ini nggak terlalu pedas sambalnya.
Seperti pedagang kaki lima kebanyakan,
Sayangnya, kebersihan makanan dan peralatan makan.
Kurang diindahkan pedagang.
Mbak Joyce, kalau menurut Mbak sendiri,
Ini kan ayamnya digoreng menggunakan minyak yang dipakai berulang kali.
Tapi Mbak tetap aja juga makan di sini. Kenapa nih, Mbak?
Ya, kadang minyak berulang kali itu yang bikin rasanya jadi enak.
Makin sedap ya Mbak ya.
Tapi kalau terkait dengan kesehatan dan juga kebersihan sendiri?
Ya sebenarnya kita udah aware sih bahwa itu kurang sehat kan.
Setidaknya ada 30 pedagang makanan yang berjualan di sini.
Harga makanan di sini berkisar antara 10.000 hingga Rp25.000.
Dan itulah tadi dua pujasera pilihan saya.
Nah, kalau Anda mau makan di mana?
Mumtazah Chattaningrat, Jakarta.